Partai Keadilan Sejahtera resmi mendeklarasikan dukungan kepada Anies Baswedan sebagai bakal calon presiden yang akan didukung di Pilpres 2024.
Dalam pernyataannya, Anies Baswedan menyatakan siap berjuang bersama dalam memenangkan Pilpres mendatang.
Karena itu izinkan kami menyampaikan apresiasi yang amat tinggi kepada PKS yang teguh menempuh jalan perjuangan ini.
Insya Allah akan bersama kita semua akan berjuang bersama menuju jalan keadilan. Dan insya Allah, Allah akan selalu mengiringi perjuangan kita.
Terima kasih izinkan kami sampaikan kepada seluruh jajaran dari mulai ketua, para wakil, sekretaris, dan anggota Majelis Syuro yang saya hormati.
Terima kasih kepada seluruh jajaran DPP.
Kepada para kader, pada relawan, dan seluruh pendukung PKS.
Mari kita memulai sebuah perjalanan baru.
Sebuah perjalanan yang insya Allah akan bisa mengantarkan kita kepada Indonesia yang lebih baik.
Semoga perjuangan ini akan mendapatkan kemudahan tuntas sampai tujuan.
Izinkan saya membaca pantun di akhir.
Keadilan adalah mimpi setiap insan.
Sejahtera adalah muara perjuangan.
Bersama PKS kita bergandengan tangan.
Menang bersama rakyat, tuntaskan tujuan.